Bude nggak mau ngaku, aku akan cari tahu sendiri. Man, Man. Tunggu, sini. Nih. Titipan dari Pak.
Sebagai ucapan terima kasih karena kamu udah bantuin dia waktu masalah ganti rugi itu.
Nggak baik kalau nggak dipakai. Pemberian orang yang udah berterima kasih.
Jadi Rizky ngasih kamu sepatu ini?
Kok bisa ya, Amira?
Nggak tahu tuh, Bu.
Mungkin tadi dia ngeliat Amira nyeker kali ya, Bu.
Terus tiba-tiba dia langsung beli Amira sepatu itu.
Lebih baik aku nggak usah cerita ke ibu.
Kalau sebelumnya aku sempat ketemu sama Pak Prabu.
Aku takut ibu marah.
Kok dia perhatian sekali sama kita ya?
Sewaktu di makam tadi aja.
Dia akan menawarkan diri untuk membantu membongkar makam itu.
Untuk mengetahui itu tuh jasad ayah kamu atau bukan.
Sekarang dia ngasih sepatu ini sama kamu.
Kalian gak ada hubungan apa-apa kan?
Ya, maksud Ibu,
Kamu suka sama dia, terus dia juga suka sama kamu.
Ya nggak mungkin lah, Bu.
Amira mana mungkin suka sama dia.
Dia juga mana mungkin suka sama Amira.
Ya, syukurlah kalau begitu, Amira.
Lagian kalau kamu berhubungan sama orang kaya,
Nanti akan susah.
Lebih-lebih ibunya Rizky.
Kamu tahu kan dia pasti benci sama kita.
Karena kita terus ngotot kalau ayahnya Rizky itu adalah ayah kamu.
Ibu tenang aja, Bu.
Karena udah ada orang lain yang aku suka.

Jelek. Kok kelamaan sekali.
Gak tahu kenapa, kayaknya hati aku udah menyukai Arman.
Ya walaupun sepertinya perasaan aku ke Arman cuma bertepuk sebelah tangan.
Karena Arman sepertinya sangat menyayangi Zahira.
Jadi kamu ambil sendal itu dari tangannya Amira di kampus tadi?
Mesya nggak tahu sih dia gimana caranya nyuri sendal ini.
Tapi yang jelas, sekarang Mesya udah ambil lagi.
Ini kan sendal dari mama untuk papa.
Artinya Amira nyeker dong di kampus sekarang.
Kok Papa malah bilang kayak gitu sih?
Ya biarin lah, Pa, Amira nyeker.
Kita nggak usah peduliin dia.
Emangnya Papa tahu dari mana sih kalau Amira nyeker?
Jangan bilang Papa yang udah kasih sendal ini untuk Amira ya, Pak?
Amira juga tadi sempat bilang sama aku kalau papa udah gak butuhin lagi sendal ini.
Sendal ini kan dari mama, Pa. Ini tuh sendal baru.
Mesya sama sekali nggak ngerti ya sama Papa. Kenapa sih sikap Papa sama Amira itu gitu banget?
Kayak seorang ayah sama anak kandungnya sendiri, Pak.
Harusnya kan Papa benci sama Amira. Amira itu adalah anak dari seseorang yang Tante Aini cintai, Pak.
Cukup. Mesya, cukup.
Mesya nggak bisa terima, Pa. Mesya capek diperlakuin gini terus sama Papa.
Mesya udah kayak anak pungut papa sendiri sekarang.
Mesya bisa terima kalau Mesya dimarahin sama Papa gara-gara Zahira, Pa.
Tapi Mesya nggak bisa terima kalau Papa marahin Mesya gara-gara Amira.
Dia kan gak ada hubungan darah sama sekali sama papa.
Papa bilang cukup. Cukup.
Papa nggak suka kamu selalu ikut campur urusan Papa.
Jadi sebaiknya masalah sendal itu dilupakan saja.
Itu cuma sendal, Mesya, sendal. Lihat ini sendal.
Dan Papa juga nggak mau kamu suka mengadu ke Mama.
Apalagi masalah ini.
Papa nggak mau ada keributan lagi di rumah ini.
Mengerti kamu? Sendal sialan ini.
Jadi Papa kasih sendal ini ke Amira?
Iya, Ma. Kirain aku si Amira yang udah nyuri.
Tapi ternyata papa sendiri yang kasih ke Amira.
Soalnya papa nggak tega lihat si Amira di kampus nyeker.
Mana tadi papa bilang gak usah ngadu ke mama lagi.
Katanya papa takut ribut sama mama.
Keterlaluan banget sih papa nih.
Emangnya Mama mau diem gini aja ya?
Atas semua sikap.
ya sebagaimana mas
semua sikap papa
Terus bagaimana lagi? Mama harus berbuat apa?
Mau ribut lagi soal sendal? Enggak lah.
Nanti mama malah ditampar lagi sama papa.
Males Mama ribut terus.
Udahlah, gak usah urusin, nggak penting.
Ada urusan yang lebih penting lagi.
Lagi sama si Surti.
Waktu Mama pergokin mereka, mereka berdua saling nggak kenal.
Belaga-belaga gak kenal gitu.
Tapi Mama percaya sekali.
Kalau Surti mengenal orang pincang itu.
Si orang pincang itu mengetahui tentang Zaira.
Dan orang pincang itu juga tahu mengenai papa kamu.
Tapi waktu Mama kejar si orang pincang itu,
Dia nggak mau ngaku, diem aja.
Gimana caranya supaya kita paksa Surti?
Supaya Surti juga mengaku kalau dia mengenal orang pincang itu.
Si orang pincang itu tahu semuanya.
Gimana kalau kita geledah aja kamarnya Bi Surti?
Kalaupun memang kenal,
Pasti ada sesuatu tanda tentang si pincang itu, mah.
Geledah kamar Surti.
Periksa Mesya, cepat.
Saya, Nya. Nya, tolong, Nya. Saya nggak kenal sama laki-laki pincang itu.
Ya ampun, di kotak itu kan ada fotonya Mas Wisnu.
Ma, ini kotak apaan?
Ini kotak apa?
Kotak ini pasti sangat penting.
Lagi.
Surti, dengar ya.
Kalau sampai saya tahu ternyata kamu kenal sama orang pincang itu.
Gak ada ampun lagi buat kamu.
Kamu akan saya pecat.
Dan keponakan kamu si Arman itu harus keluar dari rumah ini.
Kamu ingat itu.
Awas kalau sampai ketahuan.
Untung aja Nyonya sama Non Mesa nggak nemuin fotonya Mas Wisnu.
Tapi di mana foto itu sebenarnya?
Aku udah tahu dari dulu kalau Budi nyimpan foto ini.
Dan waktu kejadian di rumah sakit,
Aku juga curiga kalau Nyonya Malena tahu ya.
Bude pasti akan kena masalah.
Sekarang boleh jujur.
Dia siapa sih?
Dia ada hubungan apa sama Budi?
Kenapa Bude simpen fotonya dia doang?
Ya ampun, Man, berapa kali sih Bude harus bilang?
Dia ini temen Bude, Man.
Kebetulan aja Bude simpen fotonya.
Lumayan untuk nakutin tikus di kamar Bude.
Bude, sampai kapan sih Bude mau bohong sama aku?
Sampai kapan sih Bude nggak mau ngaku?
Man, Bude harus ngomong apa lagi sih sama kamu? Dia
Ini temen Bu Devi.
Bude nggak mau ngaku, aku akan cari tahu sendiri.
Dari
Pak Wisnu. Sebagai ucapan terima kasih.
Waktu masalah ganti rugi.
Orang yang udah berterima kasih.

Sampai jumpa.